Masuk juga di sini seperti Facebook dan Instagram.
Penamaan pasar sesuai nama hari telah ditetapkan sejak zaman kolonial Belanda.
Karakter berani untuk berubah, berani untuk mengubah.